Pembukaan Piala Dunia Basket 2023 ini tinggal menghitung hari.
Meskipun memang timnas Indonesia tidak berlaga.
Namun tentu ajang ini memiliki nilai penting bagi Indonesia.
Karena Jakarta menjadi salah satu dari tiga kota tuan rumah Piala Dunia tahun ini.
Kita langsung saja bergabung dengan Junas Miradiarsyah.
Yang merupakan sekjen LOC Piala Dunia FIBA.
Selamat sore, Mas Junas.
Selamat sore, apa kabar?
Sehat Mas Junas, bagaimana kabarnya? Semoga dalam kondisi sehat juga.
Sehat, alhamdulillah sehat.
Yang pasti ini lagi persiapan terus dilakukan ya.
Karena pembukaan akan berlangsung Jumat 25 Agustus 2023.
Saya baca-baca kabarnya Presiden Jokowi juga akan hadir.
Kalau bicara kesiapan venue sejauh ini gimana, Mas Junas?
Ya, kalau dari venue-nya sendiri.
Beberapa waktu lalu kita ketahui bersama.
Telah diresmikan oleh Bapak Presiden.
Dan itu menjadi tanda bahwa secara venue itu sudah memadai.
Kemudian kita juga dari sisi panitia sudah melakukan tes event beberapa waktu yang lalu.
Kami yakin bahwa tempat baru ini akan memukau tidak hanya penonton dari Indonesia.
Tetapi juga karena ini ditayangkan di seluruh dunia.
Ini membuktikan bahwa kita di olahraga, khususnya di bola basket, telah memiliki fasilitas.
Dengan standar internasional.
Yang sangat baik.
Jadi saya yakin kemudian juga dari dukungan pemerintah.
Terutama Menpora dan Kemenpupr yang telah membangun stadion ini.
Telah memenuhi standar FIBA yang ditetapkan untuk perhelatan FIBA World Cup nanti.
Oke, Mas Yunas, kalau kita bicara kemudian teknologi kemutakhiran dari fasilitas yang ada begitu di Jakarta.
Apa saja yang bisa diunggulkan ini, Mas?
Jadi yang pertama dari kapasitas, ya, ini kapasitas 16.000 merupakan yang terbesar.
Kemudian di pusat kota, di lokasi GBK Senayan.
Kemudian juga dari teknologi pembangunannya ini disebutnya environmental friendly.
Jadi banyak hal-hal yang dilakukan untuk kombinasi antara environmental technology dengan teknologi modern.
Kemudian juga tidak hanya untuk bola basket.
Venue ini akan bisa digunakan untuk.
Cabang olahraga lainnya, termasuk juga untuk konser-konser.
Dan untuk basket sendiri, ini tidak hanya lapangan utama yang seperti bisa kita lihat di layar di belakang saya.
Tetapi juga ada dua lapangan pendukung, lapangan latihan. Jadi total ada tiga lapangan di sini.
Dan juga teknologi seperti giant screen yang seperti kita sering lihat di tayangan televisi internasional untuk pertandingan olahraga.
Indonesia kali ini punya.
Jadi ini akan membuat excitement pertandingan-pertandingan olahraga semakin menarik lagi.
Khususnya nanti pertama kali kita lihat di FIBA World Cup.
Oke, di FIBA World Cup akan jadi apa ya, sejarah juga nih.
Nanti kita akan sama sama menyaksikan dari bangku penonton.
Kita tahu biasanya yang jadi unggulan itu tidak hanya pertandingannya saja nih di ajang olahraga seperti ini.
Tapi juga kemudian rangkaian opening ceremony-nya nih, Mas Junas.
Apa yang kemudian akan jadi kejutan di opening ceremony yang akan berlangsung pada Jumat nanti?

Ya, jadi Jumat tanggal 20.
Itu akan ada dua pertandingan ya.
Salah satunya adalah pertandingan yang sangat ditunggu antara Kanada dan Prancis pukul 23.
Di mana tim tersebut merupakan tim dengan pemain NBA yang cukup banyak. Ya.
Untuk para penggemar bola basket ini sangat ditunggu.
Sebelum 20.30 kita ada sesi pembukaan pukul

Dan nanti ada kita juga ingin menunjukkan performance dan cultural performance.
dari Indonesia, karena ini akan ditayangkan juga di seluruh dunia.
Bagaimana kita bisa menceritakan secara kreatif, secara visual Indonesia dan Jakarta.
Kemudian juga ada performance yang tidak kalah menariknya.
Karena ini perhelatan dunia.
Kita akan dihibur oleh artis yang sudah sangat dikenal masyarakat.
Agnes Monica akan tampil di opening ceremony nanti.
Wow, ini jadi pasti dinanti ya, walaupun saya dengar info katanya tiketnya udah ludes terjual ya.
Oke, kalau kita bicara soal pertandingan, apalagi Piala Dunia bola basket ya.
Tidak hanya pertandingan di lapangan saja yang dinanti.
Tapi biasanya juga ada side event yang digelar di sekitar arena tersebut.
Di ajang FIBA World Cup 2023 ini ada apa saja, Mas, yang bisa kemudian dinikmati oleh para pecinta bola basket?
Baik, jadi dari sisi pertandingannya sendiri.
Kan sudah sangat menarik ya.
Di mana ada juara bertahan, juara dunia, Spanyol main di Indonesia.
Kemudian Prancis, kemudian juga Kanada.
Yang tadi seperti saya sampaikan.
Banyak sekali pemain-pemain NBA yang untuk pertama kali akan bermain di Indonesia.
Dan namanya bola basket tidak lepas juga dari sportainment.
Jadi di sela-sela pertandingan akan banyak sekali hiburan di saat half.
water break dan sebagainya

dan juga kita untuk melayani mudah mudahan kita selalu nge battle
Masyarakat secara umum, secara luas, kita mengadakan yang namanya fanzone. Jadi fanzone itu sebuah festival.
Ya, ada musik, ada kultural, ada food, dan sebagainya. Itu bertepatan dengan lokasi Indonesia Arena.
Di seberangnya tepatnya, di Sparks. Oke, di area sekitar Spark itu ya, jadi bisa kemudian dimanfaatkan oleh.
Jadi ada fan zone, itu kita bikin sekali kegiatan di situ. Oke, tiketnya seperti apa, Mas, untuk mengakses?
Semua rangkaian kegiatan dari FIBA World Cup ini? Ya, tiketnya sangat mudah. Kita sudah buka dari
Beberapa waktu lalu sampai hari ini pun kita masih buka dan sampai dengan hari pertandingan pun nanti.
Masih dapat dibuka di online di loket.com dan di situ kami melayani untuk seluruh penggemar bola.
Level harga yang terendah maupun harga yang paling tinggi. Dan ada banyak paket juga, misalnya.
Suka dengan tim Spanyol saja, ada namanya paket Follow My Teams gitu ya, bisa mengikuti seluruh.
Pertandingan dari Spanyol. Kemudian ada juga yang ingin memanfaatkan ini sebagai ajang untuk.
Berrekreasi bersama keluarga, ada namanya weekend pass, di mana bisa dibeli untuk running.
Sabtu dan Minggu, dan masih banyak lagi seperti kita.

Kapasitasnya sangat besar. Kemarin kita lakukan tes event, meskipun belum dibuka semuanya, tapi antusiasme masyarakat khususnya di Jakarta ini sangat tinggi sekali begitu.
Apa yang kemudian perlu diperhatikan bagi para penonton yang ingin menyaksikan rangkaian acara dari FIBA World Cup?
Baik, jadi kalau do and don'ts-nya kita menghimbau karena ini fasilitasnya di tengah kota, kemudian juga diprediksi ada juga beberapa rangkaian acara lainnya.
Menggunakan transportasi publik atau memanfaatkan kantong-kantong parkir yang ada seperti di FX, kemudian di depan JCC, dan ada beberapa kantong lainnya.
Itu perlu dimanfaatkan dan mempersiapkan jalan untuk menuju Indonesia Arena.
Kemudian untuk lainnya lagi mengenai persiapan untuk nanti khawatiran untuk makan, minum itu tidak usah khawatir karena semuanya akan tersedia di Indonesia Arena.
Termasuk juga merchandise, termasuk juga hal hal lain yang bisa menghibur para penonton nanti di lokasi Indonesia Arena.
Tapi yang pasti juga jangan lupa pakai pakaian yang nyaman ya untuk menyaksikan nanti pertandingan luar biasa yang akan berlangsung.
Terakhir Mas Yuna, saya ingin tahu pandangannya. Kita tahu walaupun timnas memang tidak berlaga,
Tapi ajang ini tentu punya peran besar ya.
Bagi eksistensi Indonesia di ajang bola basket begitu, ajang olahraga basket, karena semua mata pasti tertuju pada FIBA World Cup ini.
Boleh Anda jabarkan pandangan Anda tentang seberapa penting sih sebenarnya kita benar-benar menjaga eksistensi kita.
Kemampuan kita untuk tetap bisa baik gitu image-nya di FIBA World Cup ini?
Jadi menurut saya ada dua hal. Yang pertama adalah kita sebagai tuan rumah mencoba untuk membuktikan kepada dunia.
Dengan beberapa kegiatan internasional yang pernah terjadi sebelumnya seperti Asian Games.
Kemudian juga ada kegiatan olahraga yang levelnya dunia di cabang olahraga lain.
Nah, ini kesempatan kita, bola basket juga bisa menunjukkan hal yang sama.
Kita menjadi tuan rumah yang baik dari sisi service hospitality, kemudian dari perlengkapan pertandingannya.
Dari fasilitas pertandingannya, sehingga kita bisa membuktikan ke depannya untuk ajang olahraga yang lebih besar lagi.
Ya, apakah itu nanti olimpiade dan sebagainya. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kesuksesan ini kita harapkan juga after effect-nya.
Terutama untuk generasi bola basket ke depan dengan kehadiran pemain-pemain dunia bisa belajar langsung.
Bisa semakin terinspirasi sehingga meningkatkan gairah masyarakat untuk bermain bola basket semakin besar.
Dan harapannya setelah ini juga industri olahraga semakin bergeliat lagi.
Kita tahu berapa tahun belakangan setelah COVID selesai.
Semua olahraga sudah mulai kembali ya, sudah mulai meningkat.
Dan ajang internasional seperti ini sangat penting supaya bisa semakin inspirasi.
Kita bisa melihat standar internasional itu seperti apa, dan kita bisa lakukan dan kita bisa mengejar ketertinggalan kita ke depan.
Baik, jadi bahan bakar juga untuk penyemangat terus mencetak prestasi hingga ke ajang internasional.
Dan kali ini juga kita ciptakan ekosistem yang kondusif ya dalam penyelenggaraan FIBA World Cup ini sebagai tuan rumahnya.
Bikin Indonesia bangga terus.
Terima kasih kepada Mas Junas Miradiarsyah sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Nanti kita update lagi ya Mas, sepanjang rangkaian dan sesudah rangkaiannya ini berakhir.
Terima kasih, sehat selalu Mas Junas.